Di Jakarta terdapat berbagai pilihan tempat yang masih beroperasi saat sahur.
Dan tentunya dapat menjadi alternatif bagi Anda untuk bersantap sahur di luar rumah.
Salah satunya yaitu di Jalan Sabang, Jakarta Pusat.
Yang terdapat jajaran pedagang kaki lima yang menjual kuliner dengan harga yang ramah di kantong.
Saat Ramadan, sejumlah tempat makan memperpanjang jam operasi hingga subuh.
Di Jalan Sabang, Kebon Sirih, Jakarta Pusat, ada deretan pedagang kaki lima yang menjajakan beragam kuliner.
Seperti nasi goreng, nasi uduk, pecel ayam, sate Madura, hingga soto Betawi.
Soto Betawi menjadi salah satu menu yang dijajakan di jalan ini.
Soto ini berisi daging sapi dengan kuah santan.
Serta potongan kentang, tomat, irisan daun bawang, bawang goreng, dan emping.
Seporsi soto Betawi dijual seharga
Rp5.000 lengkap dengan nasi hangat.
Pedagang soto sejak tahun 2000.
Putri mengatakan soto yang dijual.

Sehingga memiliki ciri khas otentik.
Warung makan ini buka dari pukul 5 sore sampai pukul 2 malam.
Namun pada bulan Ramadan tutup saat waktu sahur selesai sekitar pukul 4 hingga 5 subuh.
Saat awal Ramadan, jumlah pengunjung masih tergolong sepi di waktu sahur.
Aku lebih banyak ke santan dan ke susunya sih. Santan.
Susu aku lebih berasa.
Bumbunya emang racik sendiri.
Kalau bulan puasa kayak gini biasanya ramenya tuh minggu kedua puasa baru sahurnya rame.
Kalau minggu pertama puasa tuh sahur belum begitu ramai.
Ya. Menu lain di sini adalah sate Madura.
Sate ayam ini lengkap dengan berbagai pilihan bumbu.
Seperti bumbu kacang yang kental, bumbu kecap yang lebih manis, dan taichan yang pedas.
Porsi sate ayam berisi 10 tusuk dengan potongan lontong dijual dengan harga yang rata untuk semua bumbu.
Warung makan yang berdiri sejak awal 2000-an ini buka dari pukul 4 sore sampai tengah malam.
Namun saat Ramadan diperpanjang sampai pukul 2.30 dini hari.
Syifa Hanifah, Andri Kurniawan Saputra, Jakarta.